Sidang paripurna DPR mengesahkan perubahan revisi Undang-Undang MD3.
Tentang penambahan kursi pimpinan MPR.
Pemerintah dalam hal ini diwakili Mendagri Cahyokumolo.
Berharap ini adalah revisi terakhir dari Undang-Undang MD 3.
Badan Legislasi DPR membacakan hasil pembahasan revisi Undang-Undang MD 3.
Bersama pemerintah yang menyepakati penambahan kursi pimpinan MPR.
Dari 8 menjadi 10 kursi.
Mendagri Cahyokumolo menegaskan penambahan ini merupakan kesepakatan bersama.
Antara DPR dan 10 fraksi.
Menurut Mendagri, alasan pemerintah setuju pengesahan revisi Undang-Undang MD 3.
Segera dilakukan untuk mempercepat proses tata tertib MPR.
Mendagri berharap pembahasan ini yang terakhir kalinya.
Sehingga revisi Undang-Undang MD 3 tidak perlu diubah lagi.
Menurut Mendagri, antara DPR dan pemerintah bersepakat Undang-Undang MD3.
Dengan 10 kursi pimpinan MPR akan berlaku sampai periode DPR.
Bagaimana tim yang ada, kami sepakat untuk pimpinan MPR.
Sebagaimana hasil pemilu serentak 2000.
Lolosnya 9 partai politik ditambah 1 DPD sehingga 10 pimpinan MPR.
Karena MPR sebagai lembaga permusyawaratan.
Semua perwakilan partai politik.
Lewat fraksi-fraksinya di MPR.
Juga saya kira wajar kalau mempunyai pimpinan.
Sehingga keputusan politik pembangunan yang dibangun oleh MPR.
Dasarnya adalah musyawarah mufakat dengan seluruh fraksi-fraksi yang ada.
Beda dengan DPR, ada fungsi pengawasan.
Ada fungsi legislasi.
Ada fungsi budgeting.
Kalau MPR kan hal-hal yang bersifat strategis.
Sama-sama lembaga tinggi negara.
Revisi Undang-Undang MD3 telah disahkan oleh
dan penambahan pimpinan mpr
dan penambahan pimpinan mpr telah disahkan oleh dpr

Pertanyaannya, apakah penambahan ini
Lebih ke bagi-bagi kursi atau memaksimalkan.
Akomodasi kepentingan rakyat.
Kami akan mendiskusikannya bersama narasumber.
Yang sudah hadir malam ini.
Mbak Irma Suryani Chaniago, Ketua DPP Partai Nasdem.
Mbak Irma. Selamat malam.
Terima kasih Mbak Irma sudah hadir malam ini.
Seperti biasa akan menjawab.
Ini apa namanya akan menjadi.
Wasit atau apa nanti?
Pemain sayap kanan, oke.
Dan terima kasih Bang Adi sudah hadir malam ini.
Dan tadi kita sudah melihat ya.
Bahwa kemudian ini sudah ketok palu ya.
Teman-teman Mbak Irma di parlemen.
Sudah apa namanya, sudah sepakat lah.
Saya ke Bang Adi dulu sih.
Ini urgensinya itu tadi.
Pertanyaan besarnya urgensinya apa sebenarnya?
Apakah memang ini sebagai bentuk
Keterwakilan untuk rakyat.
Sehingga 10 fraksi harus diwakilkan oleh MPR.
Tidak ada urgensinya yang berhubungan langsung.
Dengan kepentingan rakyat.
Kalau mau jujur.
Revisi Undang Undang MD 3 ini sebenarnya.
Belum dilaksanakan secara utuh.
Dulu ketika kubu koalisinya Prabowo menang.
Memang Undang-Undang MD 3 itu.
Mengesahkan bahwa pimpinan itu terdiri.
Dari lima orang.
Setelah itu kan dirombak.
Ketika banyak kubu Prabowo pindah ke kubunya Jokowi.
Undang-undang MD 3 komposisinya di 8.
Dalam perubahan 2018 itu.
Disebutkan kembali bahwa.
pimpinan itu terdiri dari lima orang

Pimpinan MPR kembali ke yang lima.
Seperti asal. Ini belum dilaksanakan.
Bahwa pimpinan MPR bertambah.
Menjadi 10. Ini menurut saya.
Nggak masuk akal itu satu.
Karena tidak ada urgensinya yang menyangkut.
Hajat hidup orang banyak.
Yang kedua yang paling disorot adalah.
Sepertinya DPR ini sudah mulai agak sedikit nggak mau.
Berdiskusi langsung dengan rakyat.
Padahal begitu banyak protes bahwa.
Memang kelompok kelompok yang kalah.
Terutama pendukung Prabowo itu tidak dimaksudkan.
Dalam klausul tentang revisi undang undang ini.
Kalau mau dibaca sederhana.
Sebenarnya revisi Undang-Undang MD 3 ini.
Hanya memberikan kursi pimpinan MPR.
Kepada pendukungnya Prabowo.
Tidak ada penjelasan ilmiah lainnya.
Tidak juga dengan menyangkut.
Dengan wewenang MPR yang juga akan.
Bertambah nanti kan ada wacana.
Presiden mandataris MPR.
Ini tidak ada ke sana arahnya.
Nggak ada, nggak ada hubungannya.
Ini murni hanya untuk ingin.
Mengakomodasi partai politik yang
Kalah jagoannya di pemilu.
Untuk menduduki kursi pimpinan di MPR.
Implikasinya ini banyak.
Satu, ini akan menambah anggaran.
Yang tidak sedikit.
Di tengah negara yang sedang berhemat menambah.
Anggaran yang cukup besar ini justru.
Melukai perasaan publik.
Yang kedua, selama ini kerjaan MPR ini kan.
Kalau mau jujur cuman.
Tidak seperti day to day yang seperti dilakukan oleh.
DPR rapat mendengarkan aspirasi rakyat.
Jadi inilah yang saya memang.
Seakan akan memang negara ini ya suka suka DPR aja.
Oligarki gitu maksudnya?
Salah satunya iya. Artinya apa?
Yang selama ini diberikan kelompok aktivis.
Civil society terhadap DPR.
Itu tidak pernah didengarkan.
Ini kan saya mengkhawatirkan bahwa.
Ke depan DPR menunjukkan watak.
Yang sesungguhnya watak oligarki.
Dan watak yang tidak mau berdiskusi.
Dengan rakyat. Ini yang saya kira.
Memang pada saat yang bersamaan.
Revisi Undang Undang MD 3 ini.
Kan tidak masuk dalam prolegnas.
Satu undang-undang yang prioritaskan.
Untuk disahkan. Sementara begitu.
Banyak undang-undang yang mau disahkan.
Menggantung, tidak pernah disinggung.
Belum lagi isi pasal pasalnya yang kontroversial itu ya.
Betul, ini yang saya kira memang.
Tapi semuanya sudah selesai.
Sudah ketok palu, ini artinya.
Biar rakyat tahu bahwa inilah.
Tidak lebih dari sekedar bagi bagi.
Kekuasaan. Berhentilah menganggap.
Politik itu jalan masuk surga.
Jadi biar tidak terlampau shock juga.
Melihat elit kita ini.
Yang dulu bertarung saat ini saling berangkulan.
Mbak Irma sudah ketawa dengerin.
Surga-surga itu, Mbak Irma sebenarnya.
Gimana sih sebenarnya yang terjadi saat itu?
Apa benar yang dibilang?
Bang Adi ini oligarki partai politik aja.
Di sana atau gimana? Nasdem gimana?
Di awal ya Nasdem.
Sebenarnya nggak setuju.
Ya, dengan penambahan lima kursi ini.
Karena menurut kami sama seperti yang.
Disampaikan Adinda Adi tadi, tidak ada.
Urgensinya untuk kepentingan masyarakat.
Tapi kemudian teman-teman.
Melobi kita bahwa.
Representasi. Yang paling.
Kenceng lobbynya siapa?
MPR kan Badan Permusyawaratan.
Rakyat ya. Jadi harus.
Mempresentasikan semua yang.
Menang yang ada di.
DPR. Nah, semua yang ada di DPR.
Itu kan berarti ada 9 partai politik.
Maka kemudian harus.
Sembilan itu duduk di DPR.
Satu DPD supaya adil gitu.
Nah, sama-sama pernah.
Kita ingat kemarin ketika.
Saya di sini juga dengan Habibur Rahman.
Kalau nggak salah ya, waktu itu saya sama Habibur Rahman.
Yang menyatakan bahwa.
Sebenarnya ini supaya nggak ribut.
Menyampaikan itu supaya nggak ribut.
Saat itu juga saya ini saya apa.
Jadi artinya kalau misalnya nggak dikasih ribut.
Itu juga sempat saya tanyakan.
Saya sempat saya sampaikan juga.
Anggaran untuk 5 pimpinan.
MPR itu sekitar 50.
Miliar. Sekarang yang 2020 ini.
Kalau ditambah 5 lagi maka menjadi lima.
Nah, kalau 5 tahun.
Berarti kan sekitar 200.
Hampir 260 miliar.
Fasilitas yang mengikuti begitu ya?
Oh, itu sudah include untuk.
Untuk apa namanya, untuk.
Ini yang kemudian saya ingin sampaikan.
Kami dari Nasdem ingin sampaikan bahwa.
Dengan penambahan biaya yang
Sebegitu besar harus.
Apa sih outputnya kalau ada.
Dalam representasi yang.
Diinginkan oleh teman-teman.
Apa sih sebenarnya yang ingin dicapai?
Harus jelas supaya nanti masyarakat bisa menilai gitu loh.
Bahwa memang ini ada urgensinya.
Kalau sekarang apa yang bisa kita lihat dari
Dari penambahan ini gitu.
Karena alasannya hanya.
Sampai hari ini saya sendiri pribadi nggak tahu alasannya apa.
Bingung nih kalau gitu.
Oke, saya ke Bang Adi.
Bang Adi kalau gitu.
Kita bisa menerka ada grand design mungkin di balik ini.
Apa di balik layarnya apa nih sebenarnya?
Yang tengah dipersiapkan? Apakah
Oligarki politik atau nanti ada.
Apa namanya, agenda agenda politik lain ya.
Tapi kita tidak heran untuk itu.
Dijawabnya nanti Bang, kita break dulu.
Layar Demokrasi akan kembali.
Ya.
Kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Kalau tadi sebelum break kita sudah mendengar dari Nasdem, Mbak Irma.
Bingung juga ini tujuannya apa.
Tadi Bang Adi juga nggak tahu ini bisa jadi oligarki partai politik gitu.
Untuk bagi-bagi kekuasaan begitu.
Bisa juga kita menebak apa sebenarnya grand design-nya.
Apakah ini kemudian ini mempersiapkan agenda politik yang selanjutnya atau apa?
Sebenarnya yang tengah dirancang begitu?

Saya membacanya ada dua hal.
Pertama, ini adalah kawin paksa antara pendukung Jokowi dan Prabowo.
Kenapa kawin paksa?
Dua kutub ini sebenarnya dalam banyak hal berseberangan.
Tapi kalau soal urusan jatah pimpinan MPR, mereka setuju.
Ini soal menyangkut kemewahan mereka mengakses pimpinan.
Jadi nggak ada protes dari kelompok kelompok yang selama ini berseberangan dengan Jokowi.
Kelompok kelompok yang selama ini berseberangan dengan pemerintah.
Ini kan paradok dalam demokrasi kita.
Pemilu saja semua orang diprovokatorin.
Ada kafir-kafiran lah, ada partai Allah, ada partai setan.
Giliran pimpinan diakomodasi oleh pemerintah.
Mereka nggak protes.
Jadi jelas ini adalah semacam kawin paksa.
Yang kedua tentu ini ada aroma, ada semacam barter sebenarnya.
Barter politik yang dilakukan oleh semua partai.
Ini kan kalau dilihat secara utuh, revisi Undang Undang MD 3 kan menyangkut dengan banyak hal.
Misalnya soal amandemen terbatas tentang GBHN.
Ini tidak berdiri sendiri.
Misalnya tentang pemindahan ibu kota, revisi undang undang KPK.
Yang nyaris tidak ada gejolak apa pun.
Terutama dari partai partai yang selama ini berseberangan dengan pemerintah.
Ada konsesi, ada jaminan politik yang sama sama menguntungkan.
Jadi wajar kalau kemudian potret politik hari ini.
Itu adalah satu protes oligarki partai politik.
Yang kedua, mirip-mirip seakan akan negara ini hanya milik DPR.
Ada penolakan terjadi di mana mana.
Karena apa yang dilakukan oleh elit saat ini tidak melangsung bersinggungan dengan kebutuhan rakyat.
Tapi semuanya running.
Tapi semuanya disahkan.
Ini yang saya kira saya khawatir ke depan bahwa akan ada distrust yang cukup luar biasa terhadap politik.
Kita tahu engagement tingkat partisipasi rakyat dalam Pilpres 2019 itu cukup luar biasa.
Saya khawatir 2024 justru ini akan turun drastis.
Karena untuk apa berkompetisi?
Untuk apa ada partai politik kalau akhirnya semuanya bersekongkol bagi bagi kekuasaan dan rakyat dilupakan.
Ini harus diperhatikan secara nyata.
Sekalipun rakyat tidak mampu mendeterminasi langsung keputusan politik di Senayan.
Tapi bahwa mereka berkepentingan bahwa harus ada oposisi di luar.
Harus ada orang yang mengingatkan pemerintah dan penguasa untuk tetap berada di jalan yang benar.
Ini yang saya kira menjadi penting sebenarnya sebatas diskursus kita berpolitik.
Kalau begini terus.

Kita malas belajar ilmu politik.
Karena ilmu politik itu hanya indah di ruang kelas jadinya.
Tapi tidak indah seperti apa yang kita bayangkan dalam kenyataannya.
Tapi bukannya kalau dalam politik hal hal tersebut itu dimaklumi begitu atau bagaimana kemudian?
Yang saya ingin sampaikan juga. Nah, itu dia. Ya. Saya kira begitu.
Saya kira begini, politik itu kan nggak melulu politik praktis.
Apatis seperti itu muncul karena gejala-gejala itu tadi?
Yang namanya seorang politisi, ya, wakil rakyat, politisi itu.
Nggak melulu harus menggunakan politik praktis.
Nah, ini yang tadi disampaikan Adinda Adi tadi.
Saya sepakat dengan beliau.
Makanya Nasdem nggak ingin seperti itu.
Nasdem selalu menyampaikan bahwa harus ada loh oposisi yang konstruktif.
Dari awal Nasdem selalu mengatakan itu.
Jangan semuanya kemudian mau bergabung di pemerintah.
Bukan kita nggak setuju.
Bukan kita nggak setuju karena kita mungkin ketakutan kehilangan kursi.
Nggak dikasih juga kita nggak masalah.
Kalau memang Pak Jokowi nggak ngasih Nasdem.
Tapi tempatkan dong sesuatu itu pada posisinya.
Kan harus ada yang mengontrol ini pemerintah, jalannya pemerintahan ini.
Nggak bisa juga pemerintahan ini kemudian semua oke, semua yes man, semua yes boss.
Nggak akan pernah berhasil yang namanya lima program prioritas presiden itu nggak akan berhasil kalau nggak ada kontrol.
Kita sama sama tahu kok bagaimana isi parlemen.
Saya orang parlemen.
Tapi saya selalu menyampaikan bahwa parlemen itu fungsinya harus dijalankan sesuai dengan apa yang diamanatkan kepada kita.
Jadi yang terbaca memang membawa lawan menjadi kawan begitu dengan.
Tadi Adi bilang bahwa ada kecurigaan ya terkait dengan masalah revisi terbatas.
Nasdem sudah sampaikan dari awal.
Saya sebagai jurubicara partai menyampaikan bahwa kami tidak setuju dengan revisi terbatas.
Kalau ingin dilakukan revisi Undang Undang Dasar 45, kembali ke Undang Undang Dasar 45 yang murni sekalian.
Ya, nggak usah dari revisi terbatas.
Kalau terbatas kami nggak setuju.
Revisi itu semua secara menyeluruh.
Baru kita setuju.
Itu prinsip Nasdem.
Itu prinsip Nasdem ya.
Tapi teman-teman yang lain ternyata tidak membaca itu ya Bang Adi ya.
Itu gimana, apa ya namanya, kalau sudah begini nanti efeknya kan juga DPD kan juga nanti akan nuntut juga nih.
Kalau MPR dapat 10, DPD juga minta jatah.
Ini gimana nanti untuk menengahi, mendudukan ini supaya lebih terbuka begitu pola pikirnya?
Betul, karena politik ini serba kompromi.
Jangan jangan bukan hanya MPR yang nanti diminta oleh kelompok kelompok yang kalah.
Tapi mereka juga minta pimpinan DPR, alat kelengkapan dewan, menteri menteri juga harus dijatah.
Atas dasar akomodasi politik.
Atas dasar asas permusyawaratan.
Ini kan kacau politik kita kalau begini.
Padahal kita menginginkan ada pelembagaan secara politik.
Yang kalah itu jadi oposisi, yang menang itu jadi penguasa.
Karena minyak dengan air ini nggak mungkin bersatu.
Kalau kita nih nggak jelas model politiknya seperti apa.
Hari ini musuh, besok kok mau diajak berkompromi gitu ya.
Ini yang saya kira memang ke depan menjadi PR bagi kita bersama.
Siapa pun yang menjadi penguasa partainya.
Nggak boleh mengajak pihak yang kalah.
Biar parlemen kita ini tidak samikna watokna itu.
Ini kan mirip mirip Orde Baru jadinya.
Tidak ada resistensi, tidak ada protes, tidak ada feedback.
Jadi semuanya ini yang penting bagi rata selesai urusan.
Yang kedua yang saya kira memang ini harus diakui.
Bahwa ini menjadi kecemasan kita bersama.
Satu sisi demokrasi kita makin maju.
DPR kita ini kemudian banyak orang orang baru, anak muda gitu ya.
Tapi proses bagaimana mengadaptasi kepentingan rakyat.
Hearing publik ini nyaris tidak pernah didengarkan.
Kalau mau jujur, revisi tentang Undang Undang MD 3 kan sudah lama dikritik.
Ya, udah 5 tahun ini udah 3 kali ya.
Nggak ada gunanya selain memberikan posisi jatah kepada pimpinan parpol yang selama ini kalah dalam pemilu.
Ini yang saya kira menjadi suatu hal yang ironi dalam demokrasi kita.
Jadi cukuplah ini menjadi pelajaran.
Ke depan memang yang begini begini harus jelas kita tolak gitu.
Secara kelembagaan, Mbak Irma, MPR itu kan ya apa namanya ya, fungsi administratif.
Terus juga soal kalau rapat-rapat kan memang juga cukup berfungsi lah dalam memimpin begitu.
Empat pilar itu juga pengawasan begitu.
Dengan penambahan menjadi 10 ini.
Apakah kemudian ini juga akan memperkuat kebijakan atau taji MPR itu sendiri?
Atau bagaimana sebenarnya sekarang?
Ya, ini yang saya sampaikan di beberapa media bahwa dengan penambahan 10 ini outputnya harus jelas.
Kalau outputnya nggak jelas, artinya yang disampaikan Adi tadi benar.
Bahwa ini hanya bagi-bagi kekuasaan aja, bagi-bagi kursi aja, kan gitu.
Tapi kan biasanya ada alasan.

Alasan logisnya kan harusnya muncul begitu saat.
Saat suasana kebatinan di DPR saat itu membicarakan soal ini kan ada analogi analogi yang logis begitu.
Tapi ini tidak muncul saat itu begitu.
Bagaimana saya menyampaikan secara logis gitu ya.
Kalau yang dilakukan di revisi revisi yang dilakukan di Undang Undang MD 3 ini semuanya hanya kebutuhan DPR.
Walaupun saya anggota DPR, tapi saya nggak setuju dengan ini gitu.
Karena setiap kali dilakukan revisi itu.
Jelas untuk kepentingan kepentingan strategi politik parlemen gitu loh.
Nah, ini yang kemudian dibaca oleh publik bahwa ini ada hengki pengki apa lagi gitu.
Itu yang membuat saya malu terus terang.
Saya malu terus terang ya.
Ini ada hengki pengki apa lagi nih gitu.
Karena undang undang itu seolah olah dibuat untuk kepentingan kepentingan parlemen saja.
Memang itu untuk kepentingan parlemen, tapi jangan gitu-gitu amat kali gitu loh.
Yang membuat kita menjadi, aduh, kita nggak bisa lihat masyarakat lagi nih.
Dengan muka.
Dengan muka kita seperti ini gitu loh.
Kalau kepentingannya hanya itu.
Nah, untuk bisa mensosialisasikan empat pilar itu, sebenarnya kan seluruh anggota DPR sudah mensosialisasikan itu.
Setiap kalau nggak salah setahun itu dua kali atau tiga kali.
Untuk mensosialisasikan itu ke masyarakat.
Itu anggota DPR loh, terus ngapain tambah pimpinan-pimpinannya lagi?
Terus fungsinya apa? Outputnya apa? Itu kan juga harus disampaikan kepada publik.
Agar pertanggungjawaban dengan uang yang
60 miliar itu jelas gitu.
Selanjutnya yang perlu kita lihat bagaimana kemudian.
Walaupun ini sudah ketok palu, apa yang masih bisa kita harapkan?
Dan bagaimana kita memperlihatkan ini ke masyarakat selanjutnya bagaimana?
Itu distrust tadi sudah mulai muncul, apatis juga sudah mulai muncul dengan alasan alasan itu tadi.
Tapi nanti kita akan bahas usai jeda.
Layar Demokrasi akan kembali sesaat.
Ya, kita di sesi terakhir di dialog kita malam ini masih dengan Bang Adi dan juga.
Mbak Irma. Bang Adi, kalau.
Kemudian apa yang disasar itu sudah ketahuan, ada kompromi politik dibalik itu, bagi-bagi kekuasaan oligarki partai politik.
Bagaimana kemudian apa namanya membuat ini tidak menjadi gaduh begitu? Apa yang perlu kita ini kan?
Ya, saya kira pimpinan MPR yang baru nanti dilantik itu harus membayar lunas kepercayaan rakyat, harus membayar lunas dana yang begitu besar mereka habiskan.
Apa satu? Sudah tak ada lagi friksi-friksi yang berbasiskan ideologi dan agama tertentu.
Indonesia selesai NKRI dan Pancasila.
Kalau masih ada konfrontasi isu-isu yang kembali pada zaman dahulu kalah, khilafah lah, Islam lah, dan seterusnya.
Saya kira nggak ada gunanya penambahan MPR ini.
Yang kedua, isu intoleransi dan radikalisme juga harus lenyap dalam 5 tahun ke depan.
Teman teman MPR ini punya satu kemewahan yang disebut dengan sosput.
Sosialisasi empat pilar kebangsaan tentang NKRI, Pancasila, Bhinneka Tunggal.
Dan seterusnya. Kalau ini mampu diinjeksi kepada rakyat secara langsung.
Saya kira tidak akan ada orang yang radikal.
Saya kira tidak akan ada orang orang yang disebut sebagai Taliban.
Makanya kemudian ke depan pimpinan MPR ini harus mengevaluasi tingkat efektivitas sosialisasi empat pilar kebangsaan gitu.
Jangan-jangan sospus itu tidak pernah dilakukan.
Atau dilakukan hanya untuk kalangan terbatas yang pendukungnya saja.
Tapi masyarakat secara umum tidak tersentuh.
Kalangan nelayan.
Kalangan buruh, petani, kelompok agama, pesantren, madrasah dan.
Seterusnya. Ini penting.
Karena dana sosialisasi empat pilar kebangsaan itu cukup luar biasa.
Setahu saya, Kak Irma, sosput itu dilakukan dalam 3 atau 4 kali dalam setahun.
Dengan jumlah yang nggak murah.
Ini yang saya kira dana yang begitu banyak digelontorkan oleh negara.
Harus dibayar lunas dengan betapa radikalisme.
Betapa tentang kelompok Taliban dan intoleransi harus hilang di muka bumi.
Kalau kelompok kelompok ini masih kuat.
Konfrontasi yang berdasarkan ideologi itu masih ada.
Jelas bahwa MPR hari ini penambahannya tidak lebih dari sekedar.
Hanya ingin batas bagi bagi kekuasaan politik.
Membawa lawan menjadi kawan ya, itu yang harus kita dudukan begitu ya.
Kalau kemudian nanti pimpinan MPR yang terpilih yang baru ini harus bisa mengeliminir.
Kekhawatiran-kekhawatiran yang tadi yang sudah berlangsung juga dari lama begitu ya.
Setuju. Artinya orang tidak ada lagi yang mimpinya ini ingin mendirikan negara lain.
Selain negara Indonesia.
Ini kan aneh, orang tinggal dan tidurnya di Indonesia.
Tapi mimpinya di Timur Tengah gitu loh, Bang.
Ini gagal total dan harus dievaluasi kinerja MPR.
Karena konon MPR ini adalah lembaga kenegarawanan.
Di mana nilai-nilai tentang NKRI, Pancasila itu ada.
Tapi kalau kita melihat 5 tahun belakangan tren tentang darurat radikalisme.
Darurat intoleransi itu terjadi di mana-mana.
Orang dikafir kafirin gara gara beda belahan politik.
Untuk apa kita megah negara ini?
Infrastruktur di mana mana kalau akhirnya kelompok kelompok intoleran ini yang menguasainya.
Sangat menyedihkan. Ini harus diantisipasi.
Oke, menyedihkan Mbak Irma, dari Bang Adi bilang begitu.
Bagaimana kemudian kita menitip pesan begitu ke teman teman di parlemen?
Tentang hal-hal kekhawatiran ini?
Ya, partai politik khususnya pimpinan-pimpinan partai politik yang juga menyetujui ya.
Penambahan pimpinan pimpinan MPR ini juga harus punya tanggung jawab moral.
Untuk bisa mencapai target output yang diinginkan oleh rakyat.
Sehingga apa yang mereka lakukan sekarang itu ya bisa dibayar.
Istilahnya bisa dibayar, bisa dilunasi dengan pekerjaan, dengan kinerja positif.
Seperti yang Adi bilang tadi, bahwa banyak sekali PR kita 5 tahun ke depan ini.
Untuk menghilangkan intoleransi, radikalisme yang menggerogoti bumi archipelago ini loh.
Bumi Archipelago ini didirikan oleh founding father kita.
Bukan saja dengan darah, bukan saja dengan nyawa, tapi juga dengan kehormatan.
Nah, ini yang perlu kita jaga.
Nggak akan ada Indonesia ini tanpa semua suku agama yang ada di Indonesia ini.
Secara bersama-sama mendirikan republik ini.
Nah, ini harus dijaga gitu.
Nah, kalau sekarang ini saya ada kritik saya satu ke MPR.
Bikin buku empat pilar itu tebel-tebel.
Kemudian dibagikan ke masyarakat melalui anggota anggota DPR yang turun mensosialisasikan kepada masyarakat.
Buku ini nggak menarik menurut saya.
Tebal ini Adinda dan monoton.
Nggak menarik, sehingga dibagikan pun nggak dibaca.
Saya selalu melakukan itu.
Tapi kan kalau saya pribadi, saya selalu bicara.
Saya selalu tidak monolog dengan masyarakat untuk menyampaikan empat pilar itu.
Tapi ada yang monolog kan, cuman bagiin selesai pulang.
Nah itu nggak dibaca, nggak diapa-apain.
Begitu dibagiin dapat uang saku bawa pulang.
Masuk rumah nggak tahu dia.
Selain monolog, monoton juga ya cara-cara seperti itu.
Iya, maka saya kemarin juga menyampaikan ketika saya rapat dengan BURT.
Saya sampaikan juga tolong titip ke apa namanya ke sekjenan MPR.
Bahwa buku empat pilar itu harus dibikin menarik.
Seperti majalah gitu, dibikin menarik.
Sehingga masyarakat mau baca gitu loh.
Kalau yang sekarang nggak mau baca.
Saya saksi hidup kok, nggak mau baca di dapil.
Dan subtansinya dangkal.
Jadi sayang gitu biaya yang dikeluarkan.
Ya, anggarannya juga akan.
Terus ada begitu ya.
Gimana Bang Andi terakhir apa yang
Semata formalitas sosbud itu.
Subtansinya dangkal, desainnya jelek gitu.
Sehingga rakyat juga tidak merasa untuk termotivasi.
Membaca apa yang ada di dalamnya.
Padahal bagus kalau didesain dan dinarasikan serana.
Tentu sesuai dengan selera rakyat dong.
Covernya bagus, subtansinya gampang dicerna.
Jangan menggunakan istilah istilah yang tidak membumi.
Istilahnya adalah istilah mereka.
Andaikan itu yang membaca adalah nelayan, kelompok petani yang bahasanya cukup terbatas.
Itu nggak nyambung dengan materi empat pilar kebangsaan itu.
Ini menjadi kritik bersama.
Jangan sampai uang negara yang begitu banyak dikeluarkan itu mubazir.
Nggak ada gunanya.
Gelar karpet, diskusi dan selesai.
Dan ini yang menjadi kritik kita bersama yang paling penting.
Bahwa sosialisasi empat pilar itu ya ada di pelosok pelosok desa.
Ada di pelosok pelosok penjuru tanah air.
Sosput itu bukan di hotel.
Bukan di tempat makan.
Sesuai dengan segmennya ya.
Jadi pimpinan MPR seluruhnya nyamperin rakyat.
Untuk diajak berdiskusi tentang apa itu Pancasila.
Apa itu toleransi dan seterusnya.
Jadi memang perlu perubahan begitu ya.
Ya, kita memang titipkan harapan bahwa kemudian yang akan dilantik nanti bisa membawa pesan pesan baik ini.
Agar kemudian memang tidak ada lagi sikap apatis atau distrust dari masyarakat.
Bagaimana kemudian mereka menitipkan harapannya kepada wakil rakyat.
Tapi kemudian wakil rakyatnya tidak mencerminkan bagaimana masyarakatnya.
Yang menginginkan kesejahteraan ya.
Oke, kita harus akhiri diskusi kita malam ini.
Bang Adi, terima kasih.
Padahal amunisi saya masih banyak ini sebenarnya untuk bisa.
Nanti kita sambung lagi minggu depan.
Atau next time kita akan sambung lagi dengan materi yang sama.
Kita pertajam lagi.
Dan Layar Demokrasi masih akan kembali dengan sejumlah informasi menarik lainnya.
Tetap bersama kami.